Berdasarkan data Satgas Penanganan COVID-19, pada 22 Juli lalu, Jawa Barat menjadi daerah dengan kasus harian positif COVID-19 tertinggi dengan 10.499 kasus.
Sebagai upaya mencegah penyebaran virus COVID-19, Kepolisian Resor Bogor memberlakukan kebijakan ganjil genap mulai Jumat 23 Juli hingga Minggu 25 Juli. Saya setuju sekali untuk
Menghindari penyebaran COVID. Kebetulan motor saya juga lagi bukan genap, jadi sekarang ganjil. Jadi saya nggak bawa motor, jalan aja kaki sambil olahraga. Saya keberatan karena kan mobilitas ya, kita banyak keperluannya, kadang susah juga ya. Mau ke mana aja terhambat gitu. Jadi terhambat, Penyekatan di mana-mana, jadi harus muter gitu kan. Penyekatan di mana-mana. Ya terhambat aja gitu.
Sebetulnya kalau memang nggak ganjil genap juga seperti ini kan juga sepi sih sebetulnya ya, nggak harus ganjil genap juga masyarakat udah nggak terlalu banyak keluar juga sih sebetulnya gitu ya.
Total, ada 17 lokasi pemeriksaan ganjil genap.
Kendaraan pribadi dengan plat nomor yang tidak sesuai dengan tanggal diminta untuk putar balik.
Pengecualian diberikan kepada kendaraan darurat, umum, logistik, serta pekerja kritikal dan esensial.